Sekarang kita ke Surabaya, Fani.
Ini Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini melarang warga Surabaya berkonvoi pada malam perayaan Tahun Baru 31 Desember 2018.
Risma mengimbau warga Surabaya tidak merayakan malam tahun baru dengan pesta berlebihan.
Karena harus berempati pada warga daerah lain yang mengalami musibah bencana.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengimbau warga Surabaya untuk tidak berkonvoi pada perayaan malam Tahun Baru 31 Desember 2018 mendatang.
Risma berharap agar warga Surabaya tidak merayakan tahun baru dengan sikap berlebihan.
Menurut Risma, upaya ini dilakukan untuk berempati terhadap warga di daerah lain yang tengah dilanda musibah bencana.
Pemkot Surabaya juga akan mensiagakan petugas Satpol PP dan Linmas Kota Surabaya untuk berjaga di beberapa sudut Kota Surabaya.
Pihaknya juga berkoordinasi dengan aparat kepolisian dari Polrestabes Surabaya.
Penjagaan ini dilakukan untuk mengantisipasi tindak kriminalitas.
Kejahatan jalanan seperti hal-hal yang mengganggu keamanan dan ketertiban masyarakat.
Saya tahu bahwa akhir tahun itu kan kita bisa lewati.
Tapi bahwa sebetulnya kita tidak perlu terlalu itu.
Tidak terlalu apa namanya?
Seolah-olah ya, seolah-olah bahwa besok itu berakhir gitu.
Nah, itu apa namanya? Itu kita harus menahan diri karena banyak saudara-saudara kita yang saat ini terkena musibah.
Jadi sebaiknya justru kita tidak.
Terlalu apa namanya?
Ya berlebihan supaya kita juga bisa ikut merasakan saudara kita yang saat ini mengalami musibah. Enggak.
Nanti nggak ada itu konvoy kan.
Udah di apa namanya, nanti kita jaga seperti tahun-tahun sebelumnya.
Nggak ada. Nggak. Nggak ada.
Beberapa warga Surabaya setuju dengan imbauan Wali Kota Surabaya tersebut.
Kalau dari saya sendiri sih kayaknya ya bagus sih kalau misalnya konvoi malam hari terus rame-rame.
Terus apalagi kan musim hujan, banyak air tergenang itu kalau banyak motor juga kan tambah macet juga.
Harapannya sih lebih biar macetnya tuh lebih teratasi, biar nggak ada macet.
Kalau menurut saya sendiri sih nggak perlu ya. Kan merayakan tahun baru juga nggak perlu kayak rame-rame atau.
Mungkin bisa juga sama keluarga di rumah atau mungkin liburan dan perjalanannya mungkin bisa dari siang.
Artinya setuju ya dengan kebijakan larangan dari wali kota ini untuk konvoi?
Di tahun baru itu perlu nggak sih?
Soalnya bikin macet, terus habis itu kan rawan kecelakaan juga.
Jadi aku rasa malam tahun baru sih paling enak memang di rumah atau ya ke tempat yang nggak rame sebenarnya.
Memang setiap tahun perayaan tahun baru ke mana?
Kalau saya kebiasaan di rumah sih sebenarnya. Kalau enggak nginap di villa atau
Pokoknya menghindari tempat yang ramai atau keramaian karena yaitu rawan kecelakaan, rawan copet dan sebagainya.
Jadi mending di rumah aja.
Setuju nggak dengan himbauan larangan dari Wali Kota Surabaya untuk tidak kongkow?
Setuju sih kalau saya, soalnya daripada konvoy terus malam tahun baru malah jadi petaka, mending di rumah aja sih.
Kalau saya sendiri sih nggak konvoy, Mas.
Karena kalau kita konvoi itu membuat macet.
Terus tanggapannya terkait imbauan wali kota yang melarang untuk konvoi, seperti apa ini tanggapannya?
Nah, itu kalau menurut saya itu bagus himbauan untuk konvoi di tahun baru.
Lebih baik kita rayakan di rumah masing-masing.
Jika akan melakukan perayaan, Wali Kota Surabaya meminta masyarakat untuk melakukannya dengan santun dan tidak mengganggu ketertiban umum.
Wahyu Pratama, Surabaya.